Tersangka terorisme Santoso dan rekan-rekannya dijanjikan mendapat perlakuan baik dan keluarganya dijamin jika menyerahkan diri.
Hal itu diumumkan dalam maklumat Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah, Brigadir Jenderal Rudi Sufahriyadi pada Selasa 17 Mei siang.
Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah Brigadir Jenderal Rudi Sufahriyadi meminta tersangka tindak pidana terorisme di Poso dan sekitarnya untuk menyerahkan diri.
Meski mereka tetap mendapat proses hukum, tapi kepolisian menjamin perlakuan manusiawi kepada mereka.
Kepolisian daerah juga menjamin keluarganya selama proses hukum dijalankan.
Saat ini operasi Tinombala dijalankan untuk mengejar kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso.
Sesuai daftar pencarian orang yang disebar, kelompok ini tinggal 23 orang, termasuk 3 perempuan, yaitu istri-istri Santoso, Basri, dan Ali Kalora.
Intinya adalah kalau memang mau menyerahkan diri.
Di sini sudah saya sediakan nomor teleponnya.
Silakan menyerah kepada hubungi Kapolres Poso, AKBP Roni, dan Dim Poso, Letkol Pati Rian Anadi, dan Satgas 1 Intelijen AKBP Kelana.
Nomor handphonenya ada.
Kalau memang mau menyerahkan diri, inilah yang paling baik yang kita harapkan. Ya.
Semoga tidak ada lagi tumpah darah di Poso.
Itu aja harapan saya.
Saya akan lakukan proses hukum sesuai dengan aturan yang ada.
Tidak akan dilakukan di luar itu.
Jangan takut disiksa.
Jangan takut diapa-apain.
Itu kan beritanya semua.
Penyiksaan dan lain sebagainya.
Saya bertanggung jawab atas itu semua.
Artinya semuanya kita amankan. Ya.
Sampai dengan saat ini kita belum menemukan pertambahan yang ke atas.
Sampai saat ini.
Tapi di bawah-bawah.
Yang ingin bergabung ke atas.
Sudah kita tangkap lebih dari 3 orang.
Rudi yang menjadi penanggung jawab operasi Tinombala 2016 itu.
Mengumumkan hal ini dalam maklumat yang disebar di seluruh wilayah Poso. Jafar Gebuah, Palu.